Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono menyinggung nama Presiden Soekarno.
Dalam pidatonya usai memimpin rapat pleno pengurus di kantor DPP Demokrat pada Senin.
Pernyataan ini seolah menyiratkan Demokrat bakal berduet dengan gerbong PDI Perjuangan.
Mengusung Ganjar Pranowo pada Pilpres 2024.
Kita juga tidak ingin seolah semuanya bisa asal tidak boleh kalah.
Cara tidak boleh menikam tujuan.
Cara juga harus dijiwai oleh tujuan.
Begitu pula sebaliknya.
Ini adalah pandangan pemimpin besar Mahatma Gandhi.
Yang juga menjadi rujukan utama dari pikiran-pikiran Presiden Soekarno.
Dugaan Partai Demokrat akan lebih condong berkoalisi ke PDI Perjuangan.
Terlihat dalam pidato Agus Harimurti Yudhoyono.
Yang pada Senin siang sempat menyinggung nama Presiden pertama RI Soekarno.
Namun, AHY tidak menyampaikan secara lugas bahwa partai berlambang bintang Mercy itu.
Menargetkan untuk bisa bermitra dengan PDIP dan mendukung Ganjar Pranowo.
Diketahui, usai ditinggal Anies Baswedan, Demokrat mulai membidik partai politik lain.
Untuk dijadikan mitra koalisi, salah satunya dengan PDI Perjuangan.
Peluang pertemuan antara Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Dengan Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono pun menguat.
Pertemuan dua tokoh ini pun diproyeksikan sebagai penjajakan koalisi di Pilpres 2019.
SBY sebelumnya telah buka suara terkait isu kerenggangan hubungannya dengan Megawati.
Meski dinilai punya hubungan tidak baik, SBY mengaku menghormati putri Bung Karno tersebut.
Ibu Mega tidak pernah mengganggu Demokrat, mengganggu saya dan keluarga.
Saya juga begitu, tidak mengganggu PDI Perjuangan.
Waktu menjadi presiden sampai sekarang, saya menghormati Ibu Mega dengan keluarganya.
Nah, itu modal yang penting menurut saya, karena saya melihat itu dari bagaimana Ibu Megawati yang saya katakan.
Tidak pernah, apa istilahnya ya.
Mengganggu, dan bahasa rakyatnya Ibu Megawati tidak jahat.
SBY yakin peluang untuk bertemu secara khusus dengan Megawati sangat mungkin akan terjadi.
SBY pun berharap pertemuan dengan Megawati nanti bisa berlangsung dalam suasana yang baik.
Sementara itu, Sekretaris Jenderal PDI Perjuangan Hasto Kristianto menyatakan.
Partainya bakal membahas peluang pertemuan.
sementara itu sekretaris jenderal pdi perjuangan hasto kristianto menyatakan partainya bakal membahas peluang pertempuran
sementara itu sekretaris jenderal pdi perjuangan hasto kristianto menyatakan partainya bakal membahas peluang pertempuran
Tim pemenangan nasional, maaf. Setelah tim pemenangan nasional itu nantinya komposisinya lengkap, ditargetkan pada Rabu depan.
Maka agenda-agenda penggalangan termasuk partai politik itu selanjutnya nanti akan dilakukan menunggu arahan dari seluruh Dewan Pengarah yang terdiri dari para ketua umum partai politik.
Hasto juga menyatakan PDIP juga akan meminta pandangan dari para ketua umum partai koalisi yakni P3, Hanura dan Perindo terkait rencana pertemuan tersebut.